Bambu ini sebuah tanaman yang salah satunya tanaman, satu-satunya adalah yang terbaik di dalam rangka menyimpan dan meresap air.
Itu. Sehingga saya yakin dengan bambu adalah bisa menanggulangi banjir bandang. Dan itu terbukti.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Hero in association with.
Ada yang menarik di Desa Sanankerto, Kabupaten Malang, Jawa Timur sejak tahun 2000.
Di lahan seluas hampir 36,8 hektar ini ada wisata danau dengan airnya berona kehijauan.
Namanya Bon Pring. Dalam bahasa Inggris, Bon berarti anugerah.
Sementara dalam bahasa Jawa, pring adalah sebutan untuk bambu.
Selaras dengan namanya, obyek wisata ini dikelilingi oleh
Bon Pring dirintis oleh Muhammad Subur, Kepala Desa Sanankerto sejak tahun 2004.
Dua buah danau di dalam obyek wisata ini adalah embung atau sumber mata air.
Karena di sini saya itu mulai kecil sudah diajak bapak saya bertani ke sawah itu.
Pada saat itu sawahnya di ujung barat, jadi merasakan betul betapa sulitnya.
Mencari air gitu ya.
Karena semua dari ujung sana itu sudah masuk desa lain.
Sumber air untuk irigasi itu dari Boonpring.
Sehingga pada saat itu saya semangat sekali untuk menjadi kepala desa.
Paling tidak yang pertama saya ingin melanjutkan tradisi nenek moyang kita.
Tentang konservasi bambu itu.
Karena itu mengairi tiga desa.
Sehingga pada saat saya jadi kepala desa.
Langsung yang saya program adalah Boonpring.
Yaitu konservasi, penyelamatan lingkungan, penyelamatan sumber air.
Dengan saya membentuk kelompok tani bambu.
Ya, konservasi hutan bambu menjadi inspirasi subur membangun Boonpring.
Di dalam objek wisata ini terdapat arboretum bambu yang dilestarikannya.
Bersama kelompok tani bambu di desa.
Sanankerto.
Hingga Maret 2019, tercatat sedikitnya ada 65 spesies bambu.
Yang tumbuh di arboretum seluas 1 hektar ini.
Jadi kalau manfaat utamanya memang kita pelestarian mata air.
Jadi hajat orang banyak.
Kalau secara individu memang belum begitu banyak.
Teman-teman itu dengan adanya Poktan Bambu sehingga punya kepedulian.
Karena mulai bapak saya itu sering memotong bambu, namun tidak pernah menanam.
Jadi dengan adanya potan bambu, teman-teman kita, bahkan generasi di bawah saya itu.
Banyak yang mulai peduli menanam bambu.
UGM itu pernah mengadakan penelitian di sini untuk terjadinya erosi kecil sekali.
Jadi hutan bambu dalam penelitian mereka itu hanyutnya sedimen rendah sekali.
Kalau kita banding dengan hutan-hutan yang lain, kayu.
Apalagi gundul, itu lebih parah kan itu.
Dan sedangkan tanaman kayu aja masih erosinya masih tingkat sedimen yang hanyut itu masih tinggi.
Tapi namun dengan bambu minim sekali.
Hingga kini, kelestarian bambu di Desa Sanankerto terus dijaga oleh kelompok tani bambu Bonpring.
Dan menjadi museum bambu satu-satunya di Kabupaten Malang.
Arboretum bambu ini kerap digunakan sebagai obyek penelitian.
Kehadirannya membuat Desa Sanankerto meraih penghargaan sebagai desa terbaik kategori program Kampung Iklim Utama.
Yang aktif melakukan adaptasi dan mitigasi perubahan iklim secara terintegrasi.
Dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada 24 Oktober 2000.
Di awal upayanya merintis Boonpring,
Subur tak mengelak jika dulu warga desa Sanankerto sempat merasa ragu dengan rencana pembangunan objek wisata ini.
Kesabaran Subur membuahkan hasil.
Kini banyak warganya yang tergerak mendukung kegiatan wisata di Sanankerto.
Tak hanya mengubah wajah desa.
Bon Pring berhasil mengurangi angka pengangguran.
Di saat kita membangun wisata.
Tentu harapan kita memang banyak tamu yang datang, wisatawan yang datang.
Memang problem mulai ada gitu.
Tiap hari ada tamu.
Bahkan kalau minggu sudah ribuan itu pasti ada sampah.
In association with. In association with.
Kehadiran objek wisata Boonpring menjadi angin segar bagi warga desa Sanankerto, termasuk Supii.
2 tahun sudah ia menjadi petugas kebersihan di Bonpring.
Meski berusia senja, ia bersyukur kini ada pundi rupiah yang ia dapatkan setiap bulannya.
Dulu, pria berusia 64 tahun ini berprofesi sebagai buruh tani dan pekerja serabutan yang pendapatannya tak tentu.
Ya, alhamdulillah umur juga usia udah lanjut.
Tenaga juga kurang begitu kuat.
Ditugaskan di Kebon Pring ini saya alhamdulillah terima kasih banyak.
Jadi di kebun pring ini.
Ada yang mengajak saya.
Bulanan itu 750.000.
Selain Supii, ada sekitar 75 orang warga desa Sanankerto yang bekerja di objek wisata Boonpring.
Kebanyakan adalah para pemuda yang sebelumnya menganggur.
Salah satunya adalah Eko.
Lulusan sekolah menengah pertama ini.
Kini menjadi petugas harian dengan upah.

Dulu kita kan semuanya di sini.
Semua kebanyakan orang pengangguran.
Banyak seperti misalnya habis lulus sekolah.
Terus kita pengangguran.
Terus kita ada wisata bareng di sini.
Alhamdulillah semuanya anak-anak di sini bisa bekerja di sini.
Jangan dapat penghasilan sendiri.
Kelemahannya gini.
Kita sebagai di sini.
Ingin memajukan desa di sini, Mas.
Bukan karena adanya uang.
Seperti desa kita kan dulu IDT di sini sebenarnya.
Berhubung ada wisata Andaman.
Kita semuanya, semua teman-teman.
Sebisa mungkin kemampuan kita.
Harus memajukan desa di sini.
Selain menyerap tenaga kerja di Desa Sanankerto,
Bon pring juga menggerakkan perekonomian warga.
Ada 56 pedagang makanan dan minuman.
Di obyek wisata ini.
Kebanyakan adalah ibu rumah tangga seperti Rosidah.
Sejak berjualan pada tahun 2016.
Setiap hari Rosida memperoleh pendapatan rata-rata 200 hingga 500 ribu rupiah.
Ya, sejak ada wisata Boonpring ini ya.
Saya juga bisa jualan.
Pendapatannya juga banyak.
Juga membantu suami.
Juga bisa menyekolahkan anak.
Ya juga bisa menyisihkan sedikit-sedikit.
Buat keperluan keluarga.
Sebelumnya, pada tahun 2014 hingga 2015.
Pembangunan Boonpring dikerjakan dengan menggunakan dana swadaya masyarakat.
Kemudian pada tahun 2006.
Sekitar 40 juta rupiah digunakan untuk pelebaran jalan menuju Boonpring.
Dari dana desa yang diberikan oleh Kementerian Desa PDTT sebesar 629 juta rupiah.
Dari 801 juta rupiah dana desa,
Juta rupiah digunakan untuk pengembangan infrastruktur objek wisata ini.
Kemudian pada tahun 2018.
Dari dana desa sekitar 944 juta rupiah.
Juta rupiah digunakan untuk pengembangan sarana.
Berupa kolam renang.
Perlahan namun pasti.
Objek wisata Boonpring yang dikelola oleh BUMDes Kertoraharjo ini.
Sukses memutar roda perekonomian di Desa Sanankerto.
Di tahun pertamanya beroperasi pada 2015.
Bon Pring berhasil memperoleh pendapatan sekitar 12 juta rupiah.
dari hasil penjualan tiket.
Jumlah pendapatan yang dihasilkan dari objek wisata ini meningkat setiap tahunnya.
Pada tahun 2018, Boonpring semakin bersinar dengan omset 2,8 miliar rupiah.
Dengan tiket masuk 5 hingga 10 ribu rupiah per orang.
Boonpring menawarkan kesejukan dan wisata alam yang memesona.
Aku dapat informasi tempat ini dari internet sih.
Kalau tempatnya nggak nyangka sih di dalam hutan bambu kayak gini.
Ada tempat yang sejuk.
Terus ada danaunya juga di tengah hutan bambu gitu.
Asik sih tempatnya, enak juga buat foto-foto.
Iya, sering kalau hari Minggu itu sering ke sini.
Enak di sini tempatnya sejuk.
Alhamdulillah sekali dengan adanya Boonpring ini.
Desa kami terkenal di mana-mana.
Kemudian juga dengan adanya Boonpren ini.
Bisa masyarakat sekitar membuka lapangan kerja.
Menyimpan potensi wisata yang besar.
Desa Sanankerto semakin menunjukkan jati dirinya sebagai desa wisata.
Bersama pemuda Karang Taruna.
Subur mendirikan bank sampah pada tahun.
2016. Di saat kita membangun wisata.
Tentu harapan kita memang banyak tamu yang datang.
Memang problem mulai ada gitu.
Karena kalau masyarakat kita adalah sekitar 4.000 orang.
Dengan tiap hari ada tamu gitu ya.
Bahkan kalau minggu sudah ribuan itu pasti ada sampah gitu.
Nah, untuk menjaga salah satu Sapta Pesona.
Karena kita adalah desa wisata.
Ya, ini harus segera dijawab dengan membentuk bank sampah.
Ada sekitar 80 pemuda Karang Taruna.
Yang mengelola bank sampah Kerto Aji.
Setiap minggunya mereka berkeliling desa.
Ke RT RT tempat mengumpulkan sampah dari warga.
Mas bersama teman-teman Karang Taruna.
Di desa ini begitu mengelola bank sampah seperti ini.
Dasar pemikirannya apa nih?
Kenapa Mas dan teman-teman mau menjaga lingkungan?
Mengelola bank sampah seperti ini?
Ya, kita dasarnya dari desa wisata, Mas.
Akhirnya dari desa wisata.
Jadi di sini kan desa wisata itu misalkan Sapta Pesona.
Mulanya idenya dari situ.
Gimana cara kita mengurangi sampah yang ada di Desa Senangkerto ini.
Nah, jadi kita idenya mendirikan bank sampah.
menjaga lingkungan yang pasti ya
Nah, kemudian ketika bank sampah ini sudah berjalan begitu.
Ini kan warga ini secara bergiliran mengumpulkan sampah-sampah dari rumahnya begitu.
Seperti apa mekanismenya?
Mekanismenya kita penimbangan satu bulan itu 4 kali.
Setiap bulan ada RT, mulai RT.
bulan pertama minggu pertama itu rt satu dua tiga empat lima enam
1, 2, 3, 4, 5, 6. Itu minggu pertama.
dan untuk minggu yang kedua di rt sepuluh sebelas dua belas
Ya, secara bergiliran.
Ketika mereka sudah terkumpul sampahnya, dicatat per kilonya, harganya berapa sih, Mas?
Harganya kalau plastik itu Rp250.
Dan botol kita belinya 1.500.
Nah, kemudian uang itu dikumpulkan.
Kapan uang itu bisa dirasakan manfaatnya oleh warga yang menabung sampah di bank ini?
Manfaatnya untuk uang itu kita kumpulkan, kita catat, dimasukkan buku tabungan.
dan untuk mengambilnya setiap satu tahun sekali
satu tahun sekali
Satu tahun sekali.
Biasanya mereka lebih banyak mengambil pada saat.
Sebelum hari raya.
Sebelum hari raya, begitu ya. Iya, sebelum hari raya.
Dari 23 RT di Desa Sanankerto, ada 12 RT yang aktif menabung di bank sampah.
Selain mendapatkan uang, kegiatan ini juga memotivasi warga.
Untuk senantiasa menjaga kebersihan lingkungan di desa ini.
Bisa untuk apa itu?
Nabung buat besok.
Buat kebutuhan sehari-hari gitu, sambil menjaga kebersihan di rumah.
Untuk bermanfaat untuk saya, untuk kebutuhan keluarga.
Bank Sampah Kerto Aji mencatat, sedikitnya ada sekitar 1 hingga 2 kuintal sampah terkumpul dari kegiatan bank sampah ini.
Kebanyakan adalah sampah plastik.
Sampah-sampah yang dikumpulkan kemudian dijual ke pengepul.
Dengan adanya BUMDes dan membentuk unit-unit wisata seperti unit wisata Boonpring.
Pemuda kami merasa.
Bangga karena kami bisa berkarya dan kita bisa menunjukkan kreativitas kita.
Untuk memajukan desa wisata dan memajukan Desa Sanankerto untuk menjadi maju dan mandiri.
Keberhasilan Desa Sanankerto membangun desa wisata tak lepas dari peran BUMDes Kertoraharjo.
Yang didirikan pada pertengahan tahun.

Selain mengelola objek wisata Boonpring, BUMDes Kertoraharjo juga berperan menggerakkan ekonomi desa.
Dengan mendukung warga mengembangkan usaha mereka, termasuk di antaranya para perajin bambu.
termasuk diantaranya para perajin bambu
Yang pertama mereka punya usaha.
Punya usaha artinya bisa diharapkan mereka punya satu prospek ke depan yang bisa dipertanggungjawabkan.
Siapkan yang pertama, yang kedua sekaligus dalam rangka untuk mengangkat.
punya usaha artinya bisa diharapkan mereka punya satu prospek ke depan yang bisa dipanjangkan
semoga dapat bangun kehidupan
Seperti kita punya satu pinjaman permanen, artinya kita.
Pakai permanen, artinya dana hibah lah.
Seperti itu. Itu yang pertama.
Yang kedua memang kami membuat satu koperasi, Pak.
Koperasi simpan pinjam yang nantinya mereka bisa minjam di kami.
Kemudian dengan angsuran yang mereka sesuai dengan kemampuan mereka.
Berapa kali, 10 kali, 15 kali, kalau mungkin masih dianggap terlalu berat ya.
Bisa sampai 30 kali.
Adalah Samsul Arifin, seorang pembuat tusuk sate yang permodalannya dibantu oleh BUMDes Kertoraharjo.
Warga Dusun Kampung Anyar, Desa Sanankerto ini telah menjalankan usaha pembuatan tusuk sate berbahan dasar bambu sejak tahun 2000.
Samsul adalah satu dari 22 pembuat tusuk sate di dusun Kampung Anyar ini.
Ia merasakan betul.
Manfaat dana desa dari Kemendesa PDTT yang diberikan melalui BUMDes Kertoraharjo.
Berupa dana hibah penyertaan modal sebesar 6 juta rupiah yang didapatnya tahun 2017.
Sejak saat itu, penghasilannya meningkat dari 1,2 juta rupiah menjadi 2,5 juta rupiah per bulan.
Kita kan ada uang, beli bambu dulu.
Setelah kita punya.
Modal dari BUMDes.
Enggak menunggu hasilnya.
Kita beli bambu.
Sebelum dibantu permodalannya oleh BUMDes.
Produksi Bapak dulu berapa banyak per bulan nih?
Tusuk sate rata-rata?
Sampai 7 kintal.
Tapi setelah BUMDes memberikan modal.
Berarti produksi semakin kuat, semakin sering.
Ya, Per bulan rata-rata berapa banyak tuh?
Dijual ke mana saja tusuk satenya? Ya ke luar desa.
Ada pengepul juga. Ada pengepulnya.
Kita kadang diambil, kadang kita.
Mengantarkan ke sana.
Selain Samsul, ada pula Azik.
Perajin souvenir bambu.
Yang pemasarannya dibantu oleh BUMDes.
Pemuda yang tergabung.
Kelompok Wisma Deling ini.
Memproduksi berbagai kerajinan berbahan bambu.
Bersama lima orang temannya.
Warga desa Sanankerto.
Berbagai benda pakai.
Dan hias tercipta dari tangan mereka.
Mulai dari asbak.
Harganya pun bervariasi.
Mulai dari belasan ribu hingga jutaan rupiah.
Replika kepala manusia.
Dari akar bambu ini misalnya.
Dijual Rp200.000.
Pada tahun 2017.
Bumdes Kertoraharjo mengalirkan.
Dana desa sebesar 20 juta rupiah.
Untuk pelatihan keterampilan.
Para pengrajin souvenir bambu.
Rata rata memperoleh penghasilan.
Hingga 3 juta rupiah.
Kami terkonsep dari.
Desa Wisata Boonpring yang
Ikonnya adalah bambu.
Pemasaran sementara ini kami.
Pemasaran kami taruh di
Di warung-warung PKK.
Dan setan-setan souvenir.
Di ekowisata Boonpring.
Dan salah satunya kami.
Pemasaran di pameran-pameran yang.
Sudah ke luar Jawa.
Sampai ada pameran desa wisata.
Dengan adanya BUMDes dan membentuk.
Pemuda kami merasa.
Untuk memajukan desa wisata.
Dan memajukan Desa Sanankerto.
Untuk menjadi maju dan mandiri.
Tak hanya industri kerajinan bambu.
BUMDes Kertoraharjo juga mendukung.
Industri olahan makanan di Desa Sanankerto.
Pembuat carang telo.
Seperti Siti Hanifah misalnya.
Produksi kue berbahan dasar ubi jalar ini.
Sejak pemasarannya dibantu oleh BUMDes.
Dari hasil penjualan carang telo.
Pendapatan Siti bisa mencapai 2 juta rupiah per bulan.
Pada tahun 2013.
BUMDes Kertoraharjo mengalirkan dana desa sebesar
dan menjaga keuntungan desa di jawa tenggara
Untuk pelatihan keterampilan para ibu.
Membuat dan mengemas olahan makanan di desa ini.
Keberhasilan Subur bersinergi dengan BUMDes Kertoraharjo.
Patut diacungi jempol.
Ide-ide kreatifnya membangun desa Sanankerto.
Tak lepas dari dana desa yang dikelolanya.
Sesuai kebutuhan masyarakat.
Setelah ada program dana.

kita membuat dana desa yang berbeda
kita membuat dana desa yang berbeda

kita membuat dana desa yang berbeda

setelah ada program dana desa ini
sangat dirasakan perubahan oleh masyarakat
sangat dirasakan perubahan oleh masyarakat
Peningkatan usaha tani.
Dulu belum ada karena nggak ada anggaran gitu.
Wilayah-wilayah yang di situ.
Sekian puluh hektar.
Tapi akses jalan tidak memenuhi syarat.
Sehingga sulit di situ.
Yang kedua.
Dengan dana desa kita bisa membangun.
Yang ketiga, dengan dana desa.
Kita bisa memberikan pelatihan.
Pelatihan kepada petani.
Cara membuat kompos.
Cara bercocok tanam yang baik.
Luar biasa dampaknya.
Dari dengan dana desa ini.
Begitu terasa geliatnya.
Muhammad Subur adalah kepala desa.
Yang patut diteladani.
Di bawah kepemimpinannya,
Yang pernah menjadi desa tertinggal.
Kini semakin maju dan dikenal oleh banyak orang.
Desa boleh saja terpencil.
Namun tak lantas terkucil.
Bon pring yang terinspirasi.
Dari bambu saja.
Bisa membuktikan bahwa desanya.
Berhasil menghidupkan denyut perekonomian.
Membangkitkan gairah kehidupan.